Pimpinan Pondok Pesantren Al Zaytun disebut memiliki sejumlah rekening bank.
Dengan lalu lintas dana yang patut dicurigai.
Menko Polhukam Mahfud MD pada Rabu mengatakan,
Panji Gumilang memiliki 289 rekening bank.
Tiga rekening dibuat atas nama Al Zaitun.
Sementara 256 lainnya atas nama pribadi.
Mahfud menjelaskan, Panji Gumilang menggunakan 6 nama pada rekening.
Di antaranya Abu Toto dan Abdus Salam.
Menurut Mahfud, PPATK tengah menganalisis kemungkinan adanya
Aksi pencucian uang pada ratusan rekening milik Panji Gumilang.
dua ratus lima puluh enam rekening atas nama abu toto panji gemilang
156 rekening atas nama Abu Toto Panji Gumilang, Abdussalam Panji Gumilang.
Nama dia tuh.
Ada Abu Toto, ada Panji Gumilang, ada Agus Salam.
Pokoknya 6 lah.
Dan dari situ semua ada 256 rekening atas nama dia dan 33 rekening atas nama institusi. Jadi
189.